Pada dasarnya, Mas Bram, kami tentu berpijak pada ketentuan peraturan perundang undangan.
Perpaduan budaya Melayu dan Islam.
Setidaknya memitigasi risiko-risiko yang.
Mungkin ini terakhir dari gue nih.
Jadi kalau airnya tenang itu segini kan kurang.
Serta beragam penghargaan lainnya.